Pemerintah memutuskan untuk membuka kembali pembelajaran tatap muka mulai Januari 2021 mendatang.
Melalui pertemuan virtual, Menteri Pendidikan Nadiem Makarim membacakan surat keputusan bersama dengan 4 menteri.
Yakni Menteri Pendidikan, Menteri Dalam Negeri, Menteri Agama, dan juga Menteri Kesehatan.
Nadiem menyatakan pemerintah memberikan kewenangan kepada kepala daerah untuk menentukan kesiapan pembelajaran tatap muka.
Mulai Januari mendatang atau semester genap, pembelajaran tatap muka bisa dilakukan.
Nadiem Makarim juga memaparkan tiga dampak negatif belajar dari rumah.
Risiko tersebut adalah ancaman putus sekolah karena anak-anak dipaksa bekerja membantu orang tua.
Tumbuh kembang anak yang terhambat terutama skill, dan ketiga, penekanan psikososial hingga kekerasan dalam rumah tangga yang mungkin saja terjadi.
Kebijakan ini berlaku mulai semester genap tahun ajaran 2021.
Jadinya bulan Januari.
Jadi daerah dan sekolah diharapkan dari sekarang sampai sekarang.
Kalau siap untuk melakukan tatap muka, kalau ingin melakukan tatap muka, harus segera meningkatkan kesiapannya untuk melaksanakan ini.
Dari sekarang sampai akhir.